Dan selanjutnya kita perbaharui informasi gempa di Maluku Utara berkekuatan magnitudo 7,8.
Dan kami telah terhubung dengan Edward Henry Mengko BMKG Manado.
Selamat malam, Pak Henry.
Selamat malam, Ibu.
Ya, selamat malam Pak Henry.
Sebelumnya saya ingin bertanya, untuk gempa di Ternate sendiri,
Apakah jenis dari gempa tersebut, apakah ini tektonik atau bagaimana, Pak?
Ya, ini adalah gempa bumi tektonik.
Gempa bumi tektonik, Ibu.
Oke, Pak, bagaimana apakah imbauan Bapak untuk masyarakat di Maluku Utara?
Tentang terjadinya gempa di Maluku ini?
Ya, himbauan dari kita BMKG adalah status ancaman peringatan dini tsunami yang dikeluarkan.
Adalah status waspada.
Jadi BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami dengan tiga tahapan.
Yaitu waspada dengan perkiraan ketinggian maksimum jika terjadi adalah setengah meter.
Kemudian status siaga, perkiraan ketinggian maksimum jika terjadi 3 meter.
Dan status awas lebih dari 3 meter.
Jadi untuk gempa yang terjadi terakhir ini.
Ketinggian statusnya adalah waspada.
Jadi perkiraan jika terjadi ketinggian maksimum adalah setengah meter.
Nah, untuk status waspada ini, arahan untuk masyarakat adalah tidak perlu dilakukan evakuasi.
Sekali lagi tidak perlu dilakukan evakuasi.
Hanya untuk masyarakat jangan berdiri di tepi pantai atau di muara sungai.
Karena jika terjadi tsunami,
Kecepatan gelombang tsunami ini masih cukup tinggi pada saat dia mungkin mencapai bibir pantai.
Jadi walaupun dengan ketinggian gelombang yang diperkirakan tidak signifikan.
Masih bisa cukup membahayakan.
Jadi untuk masyarakat yang sudah berlari ke daerah ketinggian.
Kami mohon untuk sudah bisa kembali ke rumah masing-masing.
Seperti yang Bapak katakan tadi.
Bahwa tidak ada himbauan evakuasi.
Dan jika memang tidak ada imbauan untuk evakuasi,
Apakah status waspada akan dicabut oleh BMKG?
Ya, sekali lagi perlu kita klarifikasi di sini.
Bahwa jika dikeluarkan peringatan dini tsunami,
BMKG tidak pernah mencabut peringatan dini tsunami.
Jadi jika waktu ancaman sudah selesai,
Kita perkirakan sudah selesai.
Kita mengeluarkan informasi bahwa peringatan dini tsunami ini dinyatakan berakhir.
Sekali lagi bukan dicabut, tapi kita akan nyatakan berakhir.
Jadi kami masih terus memantau.
Dan pada waktunya nanti sesuai SOP yang berlaku di BMKG.
Akan kita nyatakan peringatan dini tsunami ini berakhir.
Walaupun pernyataan sudah berakhir, Pak.
Tapi bisa Anda gambarkan kepada kami kembali.
Bagaimana tadi kronologi terjadinya gempa di Maluku Utara tersebut, Pak?
Ya, gempa dianalisa oleh BMKG.
Awalnya berkekuatan magnitudo 7,4.
Terjadi 134 km barat laut dari Jailolo, Maluku Utara.
Waktu kejadian itu 23.17 menit waktu Indonesia Barat.
Diperbarui parameternya menjadi magnitudo 7,7.
Dengan kedalaman 73 km.
Walaupun pernyataan waspada sudah berakhir menurut BMKG,
Tapi himbauan saja kepada warga di Maluku Utara.
Titik mana saja yang memang harus diwaspadai oleh para warga?
Ya, sekali lagi Ibu.
BMKG belum menyatakan.
Peringatan dini berakhir.
Jadi kita SOP di kita masih jalan ketika dirilis peringatan dini tsunami.
Kita masih terus melakukan pemantauan.
Jadi warning atau peringatan dini tsunami yang terakhir dikeluarkan.
Statusnya masih tetap sama, waspada.
Dan pada saatnya nanti setelah kita memantau semua parameter ini,
Pada saatnya kita akan keluarkan informasi.
Kalau di sistem peringatan dini tsunami TMWS ini.
Adalah peringatan dini keempat namanya.
Yaitu di mana waktunya kita nyatakan bahwa peringatan dini ini berakhir.
Jadi belum untuk peringatan dini tsunami yang saat ini kita keluarkan.
Belum dinyatakan berakhir.
Hingga kapan, Pak, warga harus menunggu pernyataan dari BMKG?
Kita masih terus memantau.
Tetapi dari status yang sudah kita sampaikan.
Itu adalah status waspada.
Sudah bisa menjadi rujukan masyarakat bahwa tidak perlu melakukan evakuasi.
Sekali lagi tidak perlu melakukan evakuasi.
Karena status ketinggian maksimum jika terjadi tsunami adalah setengah meter.
Dari pantauan BMKG sendiri,
Apakah sudah ada kerusakan akibat gempa bermagnitudo 7,1 yang tadi terjadi, Pak?
Hasil koordinasi kami dengan pihak terkait.
Terutama pemerintah daerah dan BPBD setempat.
Kami belum mendapatkan laporan bahwa ada kerusakan infrastruktur yang signifikan.
Saya ingin bertanya kepada Bapak,
Bagaimana kontur pantai di sana, Pak?
Apakah memang dekat dengan dataran tinggi begitu?
Untuk wilayah mana, Ibu?
Untuk di Jailolo sendiri, Pak.
Untuk wilayah Maluku Utara kita tidak terlalu.

kita tidak tahu
Tapi kalau untuk
kita tidak tahu
Namanya karakteristik gelombang tsunami itu.
Makin mendekati garis pantai.
Kalau dia terjadi.
Amplitudo atau ketinggian gelombang tsunami itu akan makin tinggi.
Tetapi kecepatannya akan makin berkurang.
Ya Pak, kalau untuk di Manado bagaimana, Pak?
Berasa gempanya sendiri, Pak?
Ya, di mana untuk wilayah Sulawesi Utara secara umum.
Dirasakan cukup kuat di wilayah Manado.
Kemudian di Tondano, kemudian juga Bitung.
Kemudian Minahasa Utara.
Jadi untuk sekarang belum ada peringatan untuk gempa susulan.
Dan juga bagaimana kerjasama BMKG dengan kepolisian setempat, Pak?
Ya, jadi gempa susulan sampai dengan pukul.
Sorry, maaf, 00 waktu Indonesia Barat, 00 tadi.
Sudah tercatat 4 kali gempa susulan dengan magnitudo bervariasi.
Dan untuk koordinasi kami dengan pihak terkait.
Terutama pemerintah daerah dan juga kepolisian.
Kami masih terus berkoordinasi.
Dan kami berupaya menyampaikan ke pihak terkait.
Untuk mohon bantuannya menenangkan masyarakat.
Untuk tidak perlu melakukan evakuasi.
Terutama masyarakat yang sudah terlihat panik.
Dan berlari ke tempat ketinggian.
Untuk sudah bisa kembali ke rumah masing-masing.
Kalau untuk gempa susulannya tadi berkekuatan berapa, Pak?
Kalau bisa diinformasikan kepada kami.
Halo, ya, gempa susulannya berkekuatan antara
Kisaran 4,3 sampai 4,9 magnitudo.
Untuk sekarang bisa Anda gambarkan kepada kami.
Bagaimana situasi dan juga kondisi warga?
Apakah masih ada kepanikan di sana, Pak?
Ya, di beberapa tempat kami masih mendengar.
Ada beberapa warga yang panik.
Tapi sudah kami sampaikan bahwa.
Mohon bantuan dari pemerintah dan masyarakat setempat.
Terutama yang bisa menjangkau informasi BMKG.
Untuk dibantu menenangkan masyarakat.
Dan untuk disampaikan bahwa masyarakat sudah bisa.
Kembali ke rumah masing-masing.
Kalau untuk jalur komunikasi, Pak,
Apakah di sana di Jailolo dan juga di Maluku Utara
Apakah masih bisa berkomunikasi lewat jaringan ponsel gitu, Pak?
Mohon maaf Ibu, posisi kami di Manado.
Jadi kami belum bisa memantau sampai ke Jailolo.
Atau di Maluku Utara.
Oke Pak, kalau di Manado sendiri bagaimana Pak sekarang Pak?
Untuk di Manado, Sulawesi Utara pada umumnya.
Tidak ada kendala, jaringan komunikasi seluler berjalan normal.
Dan telepon juga normal.
Kalau untuk menghubungi orang yang berada di Jailolo sendiri,
Apakah Bapak mengalami adanya kesulitan untuk berkomunikasi?
Dan juga berkoordinasi dengan tim di sana?
Ya, jadi wilayah administrasi Jailolo di Maluku Utara.
Tidak berada di.
Maksudnya untuk BMKG Stasiun Geofisika Manado.
Wilayahnya tidak sampai ke Maluku Utara.
Jadi di sana ada stasiun geofisika Ternate juga.
Yang terus berlakukan koordinasi dengan BPBD setempat.
Terutama di Jailolo, di Halmahera Barat.
Oke, Pak, bisa diulangi kepada kami dan juga untuk warga.
Yang menonton kami saat ini.
Apa himbauan dari BMKG sendiri untuk warga di Maluku Utara?
Ya, himbauan dari BMKG untuk masyarakat.
Terutama yang merasakan gempa bumi signifikan yang terjadi tadi.
Adalah status ancaman tsunami.
Adalah status waspada.
Perkiraan ketinggian maksimum jika terjadi itu adalah setengah meter.
Itu adalah perkiraan maksimum.
Dan arahan untuk status waspada ini adalah masyarakat.
Sekali lagi tidak perlu melakukan evakuasi.
Tidak perlu melakukan evakuasi.
Tapi masyarakat jangan berdiri di tepi pantai atau di muara sungai.
Dan masyarakat yang sudah melakukan evakuasi.
Kami mohon untuk bisa kembali ke rumah masing-masing.
Tapi tetap waspada karena kami terus memantau.
Jika ada gempa bumi susulan yang berkekuatan signifikan.
Ya, terima kasih Bapak Edward Henry Mengko.
Kepala Seksi Data BMKG Manado yang telah bergabung bersama CNN Indonesia.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.